Ya ke mana aja.
Nih, Esi teh baru mau masak, Mak, buat makan siang.
Ya, nanti jalan-jalannya.
Habis masak ya.
Pakaian yang belum disetrika numpuk.
Hari ini teh.
Esi ada pengajian sama ibu-ibu.
Udah dua kali Esi gak ikut.
Kalau sampai tiga kali mah tuh nggak enak.
Mak sama ibu.
Ustazah.
Kenapa kita nggak di warung seperti yang lain?
Itu bukan tempat kita.
Biarin aja ini tuh buat si Komar sama si Gobang.
Saya di sini.
Biasanya Kang Mus juga kan di sana.
Kalau perlu saya dia bisa ke sini.
Atapnya cuma segitu.
Kalau hujan, kita juga bisa kehujanan.
Kecuali kalau kamu pakai payung.
Hah? Masa orang-orang seperti kita pakai payung?
Maksud saya di sini, di daerah sini, bukan cuma tempat kita berdiri sekarang ini.
Di daerah sini banyak kafe yang bagus.
Kan udah dikasih ke saya.
Dia udah gak di sini.
Mau minta antar pulang ya?
Cari siapa sih, Neng?
Nyari dik dik, Kang.
Dia katanya nyari dik dik.
Terus saya tanya.
Dia jawab bukan.
Emangnya itu siapa sih?
Yang kerja di rumah Kang Bahar, Kang.
Emangnya nggak boleh pembantu cakep?
Saya juga pengen punya pembantu cantik kayak dia.
Ya ke mana aja.
Nih, Esi teh baru mau masak, Mak.
Buat makan siang.
Ya, nanti jalan-jalannya.
Habis masak ya.
Pakaian yang belum disetrika numpuk.
Hari ini teh Esi ada.
setelah kami mengikuti satu peraring bertlag winners

kami menulis gambar yang ber subjects

saya sudah sendiriencias tentang
Saya sudah.
Siapa, tugas di mana.
Siapa ikut siapa.
Sudah menempatkan orang yang tepat.
Di tempat yang tepat.
Kita nggak punya banyak pilihan orang.
Mau dibawa terus?
Atau mau naik ke posisi yang lebih tinggi?
Mau geser Komar bisa.
Mau nendang si Gobang juga bisa.
Saya gak berani, Kang.
Kalau mau maju harus berani.
Saya sama si Dik Dik.
Saat posisi saya berada di posisi muslihat sekarang.
mati lagi bosen di rumah terus
Mau pergi jalan-jalan?
Mau ke mana?
Mak nggak boleh ke teras?
Ici mau ke mana?
Kalau itu yang mana?
Di sini mah gak ada yang namanya Ici.
Mau ke toko yang di depan.
Apa yang panjang dipotong-potong pendek?
Tapi tetap disebut panjang.
Cowok yang kemarin nganter Imas.
Kata temen-temennya sekarang udah gak di pasar.
Ya, ada apa?
Iya, tadi mah bilangnya cuma mau ke teras.
Tapi sekarang di teras nggak ada.